Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders with Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.
Pemirsa, Agustus lalu Presiden Joko Widodo mengumumkan secara resmi
Kabupaten Penajam Paser Utara dan Kutai Kartanegara, Provinsi Kalimantan Timur.
Sebagai lokasi baru Ibu Kota Indonesia.
Kedua wilayah tersebut akan menggantikan Jakarta.
Yang dinilai sudah terlalu berat menanggung beban.
Sebagai pusat pemerintahan, pusat bisnis, pusat keuangan, dan pusat perdagangan serta pusat jasa.
Nah, untuk membahas lebih lanjut terkait dengan pemindahan ibu kota ini,
Telah bersama kita Senator Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia Provinsi Kalimantan Timur,
Serta Senator DPD RI Provinsi Bengkulu, Ibu Riri Damayanti John Latif.
Selamat datang Mbak Mawar dan juga Mbak Riri.
Kita sebelumnya langsung tanyakan ke.
Mbak Mawar nih ya yang dari Provinsi Kalimantan Timur nih.
Bagaimana masyarakat di sana menanggapi begitu mengetahui bahwa
Akan ada pemindahan ibu kota ke Kalimantan Timur.
Yang pasti dari mayoritas masyarakat menyambut baik.
Berkaitan dengan dipilihnya Kalimantan Timur sebagai calon ibu kota.
Walaupun banyak juga yang kontra.
Tetapi biasanya yang kontra hanya karena melihat.
Bahwa Kaltim memiliki lingkungan yang hijau.
Dan mereka berharap.
Apa namanya, lingkungan hijau itu hutan ya.
Hutan Kaltim itu tetap tidak terganggu oleh adanya rencana pemindahan ibu kota.
Jadi kalaupun kontra ini lebih ke masalah lingkungan saja.
Masalah lingkungan dan budaya.
Karena mungkin takut dengan banyaknya pembangunan nanti bisa merusak hutan di Kaltim gitu.
Kalau dari DPD RI sendiri bagaimana persiapan pemindahan ibu kota negara ini?
Sejauh ini kalau untuk DPD RI.
Kita mendukung apa yang di.
Yang dicanangkan oleh Bapak Presiden.
Namun sejauh ini kita berharap bahwa DPD RI dapat dilibatkan secara langsung.
Di dalam proses pemindahan ibu kota.
Oke, pelibatan seperti apa maksudnya?
Maksudnya dilibatkan dalam.
Kan tadi apa namanya?
Pembentukan akan dibentuk badan otorita.
Dan akan dilakukan usulan rancangan undang-undang berkaitan dengan IKN.
Kita berharap DPD RI bisa dilibatkan di dalam proses tersebut.
Dari Bengkulu ya.
Ini apakah Anda termasuk yang setuju dengan pemindahan ibu kota ke Kalimantan Timur atau bagaimana?
Saya sih sejauh ini sangat setuju ya.
Tentunya kita menyambut baik.
Karena problem yang ada di ibu kota Jakarta sekarang memang sudah harus terpecahkan gitu.
Jadi salah satu upaya Presiden kita Jokowi untuk memindahkan ke Kalimantan Timur.
Saya rasa ini memecahkan banyak sekali problem yang ada gitu.
Bukan misalnya ke Bengkulu begitu pemindahannya.
Saya rasa pasti presiden kita dengan jajarannya, dengan pemerintah kita.
Tentunya pasti sudah mengkaji daerah mana yang pas untuk dijadikan ibu kota.
Ini bukan persoalan yang gampang asal tunjuk daerah.
Saya rasa pasti sudah punya kajian yang pas dari sisi demografinya, keamanan, daerah yang rawan bencana atau tidak.
Dan lain sebagainya, saya yakin udah dipertimbangkan dengan baik.
Jadi Anda termasuk yang setuju ya?
Bahwa memang ibu kota ini sudah harus dipindahkan.
Nah, supaya menghindari proses pemindahan mungkin bisa berakhir yang mungkin tidak baik atau gagal.
Kita harus berkaca dari negara mana menurut Mbak Riri?
Sejauh ini yang saya tahu dan kita ikuti bersama bahwa sudah beberapa negara ya melakukan pemindahan ibu kota.
Dan alasannya hampir serupa rata-rata dengan kondisi yang kita alami sekarang.
Kemacetan, meledaknya jumlah penduduk, kemudian mungkin rawan bencana, banjir.
Dan lain sebagainya.
Jadi dengan adanya pemindahan ibu kota ini saya rasa sih contoh negara yang pas mungkin salah satunya Kazakhstan.
Di mana memindahkan ibu kota ke Astana di Kazakhstan dengan perencanaan yang begitu sangat matang.
Sehingga tertata, kotanya sangat baik sekali.
Kemudian regulasi aturan pada saat pemindahan ibu kota pun diatur dengan sedemikian rupa.
Impor material dihapuskan.
Sehingga swasta bisa masuk, pemerintah pun bisa membuat ibu kota baru yang jauh lebih baik gitu.
Oke, Mbak Mawar, ini kan ada dua kabupaten begitu ya yang dipilih sebagai ibu kota.
Penajam Paser Utara dan Kutai Kartanegara.
Bagaimana Anda melihat dua kabupaten ini? Apakah memang sudah siap?
Kalau secara infrastruktur sejauh ini untuk titik terdekat yang akan dilakukan.
Apa yang akan ditempatkan.
Calon ibu kota negara itu sebenarnya sudah siap.
Lahannya sudah ada karena memang di situ ada lahan hijau.
Tapi kita berharap bahwa ketika perencanaan yang dilakukan oleh pemerintah harus benar-benar dikaji.
Agar sampai jangan mengurangi lahan hijau yang ada di Kaltim.
Karena Kaltim sebagai paru-paru dunia saat ini dengan aktivitas tambang dan aktivitas perkebunan dan lainnya.
Itu sudah mengurangi kualitas hutan Kaltim sendiri gitu.
Jangan sampai nanti ketika nanti ada ibu kota akan semakin mengurangi.
Walaupun kita tahu kalau pembangunan itu juga akan mengganggu.
Tetapi saya pikir dengan disiapkannya lahan hijau yang sesuai.
Insya Allah hal itu bisa tidak mengganggu.
Dan yang kedua untuk infrastruktur.
Infrastruktur memang sebenarnya di masa-masa kampanye saya.
Kemarin saya juga cukup prihatin dengan kondisi Kutai Kartanegara yang
Yang kita tahu bahwa kabupaten ini adalah kabupaten terkaya di Indonesia.
Tetapi ternyata di daerah desa desanya masih belum tersentuh air bersih dan listrik.
Masih belum tersentuh infrastruktur jalan yang baik dan memadai.
Dan itu kita berharap dengan adanya rencana pemerintah untuk memindahkan ibu kota ke daerah Kalimantan Timur.
Hal-hal yang berkaitan dengan infrastruktur air bersih, listrik, dan jalan itu segera dapat diatasi.
Dan bisa menyentuh merata di seluruh Kalimantan Timur.
Kendalanya apa selama ini, Mbak, sampai belum masuk ke sana?
Sebenarnya ini dikarenakan kondisi Kaltim yang sangat luas.
Jadi memerlukan biaya yang cukup besar untuk kegiatan infrastruktur di Kaltim.
Dan memang kalau dibilang kalau ya saya mungkin backgroundnya kan air bersih ya, pelayanan air bersih di PDAM.
Nilai ekonomis ketika kita melakukan pembangunan itu kecil.
Karena penduduknya yang sedikit, yang tidak terlalu padat.
Tetapi untuk melakukan pemerataan ya itu tetap harus dilakukan.
Sejak Kaltim bergabung di Indonesia kan cukup besar.
Yang penting saat ini pembangunan di Kaltim sudah terfokus untuk kegiatan yang nantinya rencananya ibu kota kota negara.
Dan kita harapannya bahwa.
Pemerataan pembangunan yang ada di Kaltim bisa merata sampai ke pelosok.
Masyarakat bisa menikmati air bersih, listrik, dan infrastruktur jalan yang memadai.
Dan satu lagi, masyarakat Kaltim juga sudah mulai melakukan apa namanya digital.
Pemerintah sudah melakukan digital dalam sistem pemerintahan.
Dan saya sendiri dulu di PDAM sudah menerapkan sistem digital ini sejak 4 tahun yang lalu.
Jadi kita sudah melakukan proses.
Input laporan-laporan kegiatan PDAM sudah melalui online.
Jadi cuma tadi kekurangannya adalah sistem internet.
Jadi nggak semua pelosok Kaltim itu memiliki jaringan internet yang memadai.
Bahkan tidak ada sama sekali.
Jadi kadang-kadang kepala-kepala unit PDAM yang ada di kecamatan harus datang ke kota untuk menginput data-data laporan.
Tetapi mereka harus kita sentuh dengan yang namanya teknologi.
karena itu salah satu
Itu salah satu cara kita untuk meningkatkan SDM.
Oke, tapi apakah tidak takut kemudian masyarakat Kaltim ini yang terkenal begitu apa ya, dekat dengan alam.
Begitu nanti akan terpapar teknologi, kemudian terpapar masalah ya negatif efek daripada teknologi begitu.
Nah, sebenarnya sebelum terjadinya rencana ibu kota pun masyarakat Kaltim sudah terbiasa dengan singgungan teknologi.
Walaupun karena kalau kita dulu ya masih tahun.
90-an kalau kita menyusuri Sungai Mahakam, mungkin kalau ada yang terbiasa itu kita tidak udah artinya bukan TVRI lagi yang kita lihat.
Karena sudah parabola semua, biar rumahnya butut juga udah punya parabola gitu ya.
Jadi masyarakat Kaltim itu udah terbiasa dengan teknologi.
Hanya kalau kita bilang kesempatannya saja yang belum didapatkan dengan maksimal.
Nah, apakah pemindahan ibu kota ini merupakan hak prerogatif presiden?
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali sesaat lagi.
Masih bersama CNN Indonesia Insiders bersama DPD RI.
Mbak Riri, apakah memang betul bahwa pemindahan ibu kota ini merupakan hak prerogatif presiden?
Jadi sebenarnya kalau menurut saya dan pasti banyak juga tokoh politik tentunya di pemerintahan kita ini tidak menyetujui kalau itu merupakan hak prerogatif presiden.
Tidak semerta-merta presiden kita bisa menunjuk wilayah mana, daerah mana yang beliau inginkan menjadi sebuah ibu kota baru ya.
Ibu kota negara.
Jadi saya rasa yang paling penting adalah.
Bagaimana presiden ini menunjuk wilayah di mana sudah ada kajian yang pas.
Sudah ada studi yang tentunya akurat apakah layak atau tidaknya ibu kota dipindahkan ke suatu daerah tertentu.
Seperti sekarang Pak Jokowi sudah mencetuskan dan sudah mengumumkan ke kita semua bahwa ibu kota pindah ke Kalimantan Timur, ke daerahnya Kak Mawar.
Nah, di sini saya berharap harus segera.
Karena ada tiga tahapan untuk melakukan pemindahan ibu kota ini.
Perencanaan ini sudah berjalan.
Sudah mulai berjalan.
Yang kedua, ini proses pembangunan.
Dan yang terakhir itu pemindahan ibu kota.
Nah, untuk masuk ke tahapan kedua ini kita harus ada payung hukum dulu.
Nah, sedangkan undang-undang kita yang selama ini masih mengatur bahwa ibu kota negara Indonesia ada di DKI Jakarta.
Nah, untuk membuat regulasi itu pemerintah harus ekstra bekerja sama juga dengan DPR.
Tentunya juga dengan kami di DPD untuk membuat regulasi yang pas.
Sekarang pemerintah sudah mengusulkan RUU IKN, Ibu Kota Negara.
Yang mana sebenarnya kita sangat harus optimis, ini harus cepat.
Namun mengingat waktu, ini DPR bentar lagi mau reses.
Iya, tanggal 15 ya, 15 Desember. DPD
DPR tanggal 15, DPD insya Allah tanggal 12 Desember.
Jadi terakhir yang kita lihat adalah tentang RUU.
Ibu kota negara ini belum masuk ke prolegnas.
Jadi harapan kita bersama adalah kalau mau pindah, perencanaan sudah, bagaimana pembangunan ini bisa berjalan.
Undang-undangnya harus dibenerin dulu.
Oke, padahal rencana pemindahan itu kan 2024 begitu ya.
Targetnya sudah harus pindah.
Nah, berarti paling cepat harusnya undang-undang itu sudah diselesaikan sekarang begitu?
Kalau menurut saya mungkin di 2020 ini selambat-lambatnya ini harus clear.
Karena kalau kita mengingat waktu yang sekarang yang sangat singkat.
Ya, mungkin kita juga DPR DPD baru saja pelantikan sekitar 2 bulan yang lalu gitu kan.
Jadi kayaknya agak sulit mengejar itu.
Saya yakin karena ini juga merupakan visi misi presiden dan merupakan target dari presiden langsung kita harus pindah.
Saya rasa paling tidak awal 2020 ini harus clear.
Oke, ada rencana RUU Ibu Kota ini dilakukan dengan pendekatan Omnibus Law.
Jadi yang saya pahami adalah di beberapa negara luar, di Indonesia ini belum diterapkan.
Omnibus Law ini tentunya untuk strategi di mana kita memudahkan regulasi.
Di mana kalau seandainya kita mau pindah ibu kota, dari segi pembangunan kita harus bergantung pada undang-undang yang banyak sekali.
Dan di Indonesia banyak sekali undang-undang yang tumpang tindih.
Bahkan aturannya sampai ke tingkat daerah pun banyak sekali yang bersinggungan sehingga kadang menghambat pembangunan di Indonesia.
Jadi Omnibus Law ini diupayakan untuk salah satu sebagai strategi kita untuk memudahkan regulasi-regulasi yang ada.
Jadi kalau misalnya RUU IKN ini agak sedikit terhambat dan kemudian ini kan tahapannya sangat panjang.
Dan banyak undang-undang lain juga yang harus kita sinkronkan kembali untuk pembangunan IKN di Kalimantan.
Sehingga Omnibus Law ini diperlukan.
Pendekatan omnibus law ini diperlukan untuk membantu secara regulasi tersebut gitu.
Sehingga pembangunannya bisa disegerakan.
Mbak Mawar, untuk Omnibus Law ini apa yang harus dilakukan oleh mungkin dari pihak DPD sendiri?
Kita sih berharap dari DPD bisa dilibatkan di dalam proses rancangan undang-undang Omnibus Law ini ya.
Dilibatkan secara, karena DPD ini adalah perwakilan-perwakilan dari daerah yang memahami.
Seperti tadi Bu Mbak Riri bilang, jangan sampai dengan pemindahan ibu kota ini.
Terus kemudian pembangunan terfokus di Kaltim.
Kemudian membuat cemburu-cemburu yang ada di daerah yang lain.
Nah, jadi kenapa DPD RI benar-benar harus dilibatkan di dalam penyusunan di rancangan undang-undang Omnibus Law ini.
Kedua juga apa namanya, dengan adanya DPD terlibat ya saya pikir kita memahami, masing-masing memahami, sangat memahami kondisi daerah kita masing-masing gitu.
Jadi masukan-masukan itu bisa kita lakukan bila nanti DPD RI terlibat langsung di dalam.
Nah, ada juga rencana pembentukan Badan Otorita Persiapan Pemindahan dan Pembangunan Ibu Kota Negara ya.
Nah, ini apakah DPD RI juga sudah ikut dilibatkan dalam pembahasan?
Sejauh ini belum, sejauh ini belum.
Tetapi harapan kita juga harus dilibatkan dan saya sebagai DPD RI, sebagai wakil dari Kaltim, kita berharap sih badan otorita ini juga melibatkan secara penuh pemerintah Kalimantan.

Secara penuh, artinya gini.

Rencana IKN ini juga akan mengganggu, bukan mengganggu ya, apa artinya?
Bentrok begitu ya.
Strategis pembangunan yang ada di Kalimantan Timur gitu.
Jangan sampai seperti itu.
Itu yang kedua.
Terus yang ketiga juga ini juga berkaitan dengan SDM yang ada di Kaltim.
Kenapa juga harus dilibatkan?
Ya, bisa dibilang SDM di Kaltim kan tidak sesiap yang ada di ibu kota.
Jadi mereka juga harus dipersiapkan dan saya berharap.
Pengembangan atau pembinaan SDM di Kaltim juga masuk dalam perencanaan untuk undang-undang ibu kota ini.
Jadi ada tentang SDM-nya begitu ya dipersiapkan ya.
Seberapa penting sih Badan Otorita untuk Pembangunan Ibu Kota Negara ini?
Menurut saya sih sangat penting karena ini menyangkut percepatan.
Karena kan maunya Pak Presiden juga tahun 2024 ibu kota.
Udah pindah gitu.
Artinya badan otorita ini harus segera terbentuk untuk mempercepat proses pemindahan tersebut.
Tapi badan otorita ini memerlukan undang-undang dulu untuk baru kemudian bisa dibentuk atau bagaimana?
Apakah sudah harus ada RUU Ibu Kota?
Iya, harus. Itu yang paling penting, RUU Ibu Kota Negara. Ibu Kota yang penting. Itu.
Karena kalau kita melakukan melangkah lebih jauh harus ada dasar hukum.
Ya, seperti itu. Iya, nggak cukup hanya sebatas perencanaan, tapi tahapan pembangunan ini dasar landasannya adalah di rancangan undang-undang Ibu Kota Negara.
Oke, jadi badan otorita ini baru bisa dibentuk setelah ada RUU Ibu Kota begitu, atau kalau tidak Omnibus Law ini.
Oke, nah kira-kira berarti dengan rencana 2024 ya, apa saja yang harus dilakukan oleh badan otorita ini?
Yang pasti melakukan.
Perencanaan yang lebih matang lagi karena melibatkan nilai yang tidak sedikit ya.
Ini nilainya triliunan rupiah.
Kalau menurut Presiden untuk total kebutuhan ibu kota baru sekitar 466 triliun ya.
Artinya kan benar-benar pembangunan akan terfokus di Kalimantan Timur seperti itu.
Tetapi kita juga harus memikirkan daerah-daerah yang ada di sekitar Kalimantan Timur.
Seperti Kalsel, Kalteng, dan Kalbar gitu. Sebagai penopangnya ya Kalimantan Utara itu.
Belum lagi nanti adanya kecemburuan.
Di sekitarnya lagi.
Jadi itu benar-benar harus matang saya bilang.
Memang badan otorita akan bertugas terfokus pada proses IKN.
Proses IKN-nya ya di dalam.
Tetapi bagaimana caranya RUU ini secepatnya.
Supaya juga artinya ketika membangun IKN, daerah lain juga tidak disampingkan.
Seperti itu ya Bu Riri ya.
Itu yang diharapkan DPD seperti itu.
Oke, jadi berarti menurut Anda Bu Riri untuk Omnibus Law ini.
Paling tidak pertengahan 2020 sudah harus beres begitu.
Harus secepatnya.
Supaya mempermudah jalannya tahapan-tahapan pemindahan ibu kota negara ini.
Jangan sampai kita mau pindah tapi landasan hukumnya belum ada.
Landasan dasarnya dulu deh.
Karena nggak segampang memindahkan ibu kota hanya sebatas menunjuk lokasi. Saja.
Dan saya rasa sih ini memang harus dipikirkan jangka panjang.
Target boleh 2025.
Tapi mungkin ini bertahap, kita harus pikirin anggarannya.
Nggak mungkin kan kas negara kita semua dialihkan ke sana.
Dalam satu waktu.
Apa saja poin-poin penting dalam regulasi ini yang harus dipikirkan?
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
CNN Indonesia Insiders bersama DPD RI akan segera kembali.
Ya, kita masih berbincang mengenai pemindahan ibu kota ke Kalimantan Timur.
Mbak Mawar, apa saja sih poin-poin penting regulasi yang perlu diatur dalam RUU Ibu Kota ini?
Supaya mengurangi kesenjangan begitu antara kota atau antar daerah begitu.
Sebenarnya tadi kita sampaikan bahwa dengan adanya IKN ini.
Kaltim yang selama ini jauh dari apa namanya masih.
Masih jauh dari.
Fasilitas masih kurang dari fasilitas air bersih, listrik ataupun jalan.
Ya, dengan adanya IKN ini kita bisa terfokus pembangunannya.
Tapi kita tetap berharap bahwa pemerintah tidak menyampingkan.
Apa namanya, pembangunan-pembangunan yang ada di daerah, khususnya daerah-daerah kepulauan.
Karena mereka juga tetap harus dapat diberikan pelayanan yang sama.
Apa namanya, pembangunan yang sama dengan IKN seperti itu.
Sebenarnya dari kontranya.
Kalau saya bilang kontranya ya.
Kontranya dari pemindahan IKN itu adalah kekhawatiran.
Kekhawatiran akan kesenjangan itu.
Jadi pemerintah harus membuktikan bahwa.
Dengan adanya pemindahan IKN tidak akan terjadi kesenjangan.
Jadi itu poin pentingnya. Poin pentingnya.
Supaya tidak terjadi kontra. Tidak.
Ini harus dipikirkan dalam regulasi begitu ya.
Nah, Mbak Riri dari Bengkulu sendiri.
Pasti tentunya juga mengharapkan hal yang

Ada kesenjangan begitu ya.
Kami dari Bengkulu sebenarnya juga.
Ada rasa keinginan.
Kenapa nggak ke Bengkulu aja nih?
Itu tadi kata saya di awal.
Kenapa nggak pindah ke Bengkulu aja nih gitu kan.
Tahu di Bengkulu juga masih sangat membutuhkan pembangunan infrastruktur.
Kemudian perekonomiannya juga masih sangat rendah. Ya, SDM.
Kalau masalah SDM kan kita bisa melakukan pemberdayaan ya.
Cuman dari segi infrastruktur dan lain-lain.
Itu masih sangat jauh Bengkulu gitu.
Jadi kami berharap dengan pemindahan ibu kota ini kan.
Merupakan solusi untuk kondisi di DKI Jakarta saat ini.
Hanya saja harapan kami adalah terkait.
Kamu jelasin tentang kesenjangan daerah ini tadi.
Saya yakin dan percaya bahwa pemerintah.
Mampu untuk tetap fokus membantu daerah-daerah yang tertinggal.
Namun saat ini prioritasnya tentu kita percaya bahwa.
Harus mengejar ibu kota yang baru.
Di Kaltim ini gitu.
Poin penting terkait regulasi di dalam RUU Ibu Kota ini menurut Mbak Riri apa?
Yang harus dipikirkan? Yang.
Yang menjadi tolak ukur pertamanya adalah.
Kalau pindah ini kan banyak itemnya ya, banyak itemnya.
Dari skala apa, dari tentang demografinya.
Kemudian kependudukannya dan lain sebagainya.
Ini harus benar-benar dimasukkan dalam RUU ini.
Jangan sampai RUU-nya dibuat setengah-setengah.
Jangan sampai nanti tidak mencakup keseluruhan.
Jangan hanya memikirkan pindah.
Tapi tanpa memikirkan aspek-aspek jangka panjang lainnya.
Termasuk yang kata Kak Mawar tadi.
Hutan lindung tuh harus dijaga juga.
Jangan sampai nanti dampak panjang lain gitu.
Atau apakah memang sebenarnya
Jangan daripada memikirkan pindah.
kemudian menghabiskan anggaran sampai rp empat ratus enam puluh enam triliun
Apakah lebih baik fokus kepada perbaikan ekonomi begitu masyarakatnya?
Nggak sampai kita harus berpikir begitu juga.
Saya rasa pemerintah sudah bisa membagi anggaran yang besar ini.
400 triliun itu ke beberapa tahapan.
Kita kan punya waktu yang cukup panjang gitu.
Jadi dengan membagi anggaran ini ke beberapa tahap.
Saya yakin pembangunan untuk ibu kota di Kaltim tetap bisa berjalan.
Tanpa mengesampingkan fokus kita di bidang kesehatan, pendidikan.
Atau infrastruktur di daerah-daerah lain.
Jadi tetap memang sudah sebaiknya pindah.
Harus nggak ada alasan.
Jangan sampai daerah lain terlupakan begitu.
Pembangunan masyarakat Indonesia secara keseluruhan harus tetap menjadi fokus utama.
Dan DPD harus menjadi lembaga pertama yang membantu mengontrol kesenjangan ini.
Tidak terjadi di daerah.
Karena kita sebagai orang-orang representatif daerah.
Baik, terima kasih Mbak Ririn dan Mbak Mawar sudah berbagi di sini.
Semoga ini bisa bermanfaat dan bisa didengar oleh pemerintah.
Begitu ya. Pemirsa, demikian perbincangan kita dalam CNN Indonesia Insiders bersama DPD RI.
Saya Lucia Saru undur diri.